Kayaknya Om Alex gak percaya deh sama omongannya Atta.
Kita pergi aja sekarang.
Om Alex jalan ke arah sini.
Put, kita nggak bisa kabur dari sini.
Soalnya di depan mentok.
Gue sama yang lain jadi sia-sia.
Buat nemuin pangeran.
Lo percaya sama gue.
Tapi gue takut Pangeran kenapa-napa, Ki.
Gue gak mau kehilangan pangeran.
iya gue tau
Ya, gue tahu. Gue.
udah lebih tenang
gita juga senang
Ya, tenang.
Untuk saat ini kita masih menunggu respon dari pangeran ya.
Tapi sampai kapan dia bisa merespon dan kapan dia bisa sadar?
Untuk hal itu memang saya belum bisa memprediksi.
Karena setiap pasien yang koma mempunyai fase tingkat kesadaran yang berbeda, Pak.
Tapi Pangeran masih bisa sembuh kan, dok?
Ya, tentu kami akan mengupayakan semaksimal mungkin.
Semoga saja kondisinya cepat kembali normal.
Saya minta tolong sama dokter.
Untuk melakukan yang terbaik untuk kesembuhan pangeran.
Ada satu lagi yang ingin saya sampaikan pada Pak Alex.
Kalau bisa Bapak segera menghadirkan usus goreng yang sering disebut-sebut pangeran saat dia menggigau, Pak.
Semoga saja kehadiran usus goreng yang diharapkannya itu bisa cepat mengembalikan kesadarannya.
Dan untuk saat ini saya akan kembali mengevaluasi kondisi pangeran dengan dokter ahli lainnya, Pak ya.
Dan sementara waktu pangeran akan ditemani oleh seorang perawat.
Makasih ya, Dok.
Kalau begitu saya tinggal dulu, Pak.
Aku gak mungkin minta cewek asongan itu untuk datang ke sini.
Pangeran pasti bisa cepat sadar dari komanya.
Tanpa harus ada perempuan itu di sini.
Sepertinya ada yang nggak beres di situ.
Aku harus bisa memastikannya.
Nggak sebaiknya ke kantor aja, Om?
Kebetulan kan udah jam kantor ini.
Biar saya aja dan temen temen yang jagain pangeran di sini, Om.
Ada yang kalian sembunyiin dari saya?
Gak ada yang saya sembunyiin.
Kita juga nggak tahu maksud Om.
Saya dengar sesuatu yang jatuh tadi di sana.
Waktu saya bicara sama dokter.
Saya curiga ada sesuatu di sana.
Kayaknya tadi saya sempat lihat ya, Om.
Kayaknya ada di sana tuh ada petugas kebersihan.
Mungkin dia lagi bersih bersih suatu.
Apa di situ lantai.
Terus nyenggol benda jatuh gitu, Om.
Ya, denger kan kencang sekali.
Saya tahu itu jalan buntu di sana.
Sikap Atta buat aku yakin.
Kalau ada sesuatu yang lagi mereka sembunyikan.
Aku harus bisa membuktikan kecurigaanku.
Lu harusnya lu tahan dong.
Juga udah coba cari alasan.
Kayaknya Om Alex gak percaya deh sama omongannya Atta.
Kita pergi aja sekarang.
Om Alex jalan ke arah sini.
Put, kita nggak bisa kabur dari sini.
Soalnya di depan mentok.
Masa sih kamu gak bisa handle mereka dulu?
Kasih tahu dong sama mereka kalau saya masih di rumah sakit.
Kamu tahan mereka dulu sampai saya datang.
Saya segera ke sana sekarang.
Aman.

kau ada tenaga apa

ya tau ga
nanti pattanya neng
Tak, Putri udah boleh masuk ke dalam. Dokter sih udah pergi, tapi di dalam ada satu suster yang
Jagain pangeran. Tapi gue pengen banget lihat kondisinya pangeran, Tak. Gue khawatir banget sama dia.
Put, kita semua ngerti perasaan lo. Tapi lo harus tenang, karena kita harus nunggu waktu yang
Tepat supaya lu bisa ketemu sama pangeran. Masalah suster, biar gue yang urus.
Dari tadi Mel nelfon saya terus, Jo. Pasti dia udah lihat konferensi pers saya. Di situ kan jelas saya tidak membela.
Saya tidak membela kebohongan dia. Saya yakin Pak Bos, Non Mel pasti marah banget loh sama Pak Bos.
Tapi kalau saya pikir-pikir, tindakan Pak Bos itu memang bener sih. Non Mel aja yang seharusnya tuh introspeksi diri. Dia tuh.
Terus kita ke mana ini? Ke kantor? Apa ke rumah temuin Non Mel?
Ya, Sinta, ada apa? Hah?
Jatuh dari jembatan?
Kenapa, Pak Bos?
Si muka playboy kecelakaan.
Barusan aja Sinta nelfon saya.
Kondisi pangeran mengkhawatirkan.
Rumit banget hidup saya.
Pangeran lah, belum lagi Mel, belum lagi Bu Nawang, aduh.
Kita pulang aja ke rumah, Jo.
Siap, Pak Bos.
Maaf, lagi ngapain ya? Maaf Bu Nawang, saya boleh pinjam komputernya sebentar soalnya komputer saya lagi ngehang.
Oh iya ya, nggak apa-apa. Lanjutin aja.